Beginilah kondisi air terjun Cinta yang terletak di Desa Maliaya, Kecamatan Malunda, Kabupaten Majene.
Jumat sore. Disebut air terjun cinta bukan karena banyak muda-mudi yang bertemu jodoh di tempat ini.
Melainkan karena di dasar air terjun terdapat kolam genangan air yang bentuknya seperti hati. Air terjun.
Bertingkat 3 dengan ketinggian sekitar 50 meter ini masih sangat alami dan dikelilingi.
Rerimbunan pohon tinggi. Kendati belum ditunjang sarana pendukung, keberadaan air terjun ini cukup.
Menarik perhatian warga karena keberadaannya yang sangat dekat dari sisi jalan Trans Sulawesi.
Saat musim penghujan tiba, keberadaan air terjun yang oleh warga setempat dikenal dengan nama air
Terjun Totoli mudah terlihat dari sisi jalan. Sebaliknya, saat musim kemarau tiba, keberadaan
Air terjun ini kerap tidak terlihat. Di lokasi air terjun banyak pengguna jalan yang kerap mampir.
Sekedar untuk menikmati keindahan, sembari melepas lelah setelah melewati perjalanan panjang.
Menikmati suara air terjun Cinta dengan kesejukan udara pegunungan yang khas, dijamin bisa membuat.
Pengunjung betah berlama-lama sembari mengabadikan foto yang instagramnya.
Air terjun di sini banyak yang belum tahu. Ya. Cuman masyarakat-masyarakat lokal yang ada di sini saja yang kebanyakan tahu.
Sudah berapa kali kita singgah? Kalau saya sendiri sudah ini yang ketiga kalinya ya. Tapi
Ada berapa meter ketinggiannya itu, Bu?
Air terjun Totoli ya. Iya. Terus itu Bu memang belum dikelola jadi tempat wisata? Belum. Itu kenapa, Bu? Nggak tahu juga. Tapi ini
Katanya tidak sepanjang tahun juga ya airnya. Ya, tergantung dari kalau musim hujan banyak lagi airnya. Kalau musim
Enggak jarang hujan itu sedikit airnya. Air terjun Cinta atau air terjun Totoli berjarak cukup
Dekat dari bibir pantai Majene yang menawarkan panorama alam berupa keindahan laut biru. Tanpa
Harus merogoh kocek dan meluangkan waktu khusus, dalam waktu hampir bersamaan, pengunjung bisa langsung.
Menikmati keindahan dua destinasi wisata alam yang masih alami. Adi Febriadi, Majene, Sulawesi Barat.
Selanjutnya Polewali Mandar memiliki segudang potensi wisata alam yang sayang jika dilewatkan.
Salah satunya yaitu air terjun Indoranuang yang menawarkan keindahan air terjun bertingkat.
Nan mempesona. Inilah air terjun Indo Ranuang yang terletak di Desa Kunyi, Kecamatan Anreapi,
Polewali Mandar, Sulawesi Barat. Air terjun yang berada di pelosok desa ini menawarkan
Keindahan yang masih alami dan mempesona. Selain memiliki panorama eksotis, air terjun
Indoranuang mengalirkan air pegunungan yang dingin dan menyegarkan.
Lokasinya terletak di ketinggian 630 meter di atas permukaan laut. Kendati membutuhkan perjuangan
Ekstra untuk menjangkaunya karena harus melewati jalan yang curam, keindahannya menakjubkan sehingga
Pengunjung betah berlama-lama menikmatinya. Apalagi ada sejumlah spot foto menarik untuk bersuah foto.
Air terjun Indo Ranuang terdiri atas tiga tingkat dengan ketinggian antara 10 dan 50 meter. Di tingkat
Kedua, ada genangan membentuk kolam yang dapat dimanfaatkan untuk
Alami. Menurut warga, nama Indo Ranuang berasal dari nama seorang wanita di daerah tersebut yang
Dikabarkan hilang dalam aliran air terjun ini. Itu Indo' Ranuang memang.
Ada orang hanyut di situ, bawa juga dulang.
Sehingga dinamai juga Saludulang itu airnya itu namanya Saludulang.
Terus yang hanyut itu siapa?
Hanyut itu Indo Ranuang. Oh. Hanyut dengan.
Namun, keberadaan air terjun itu tidak didukung oleh sarana dan prasarana yang memadai.
Bahkan, sampah pengunjung terlihat berserakan karena ketiadaan tempat pembuangan sampah khusus.